Mama pulang. Tapi kalau seandainya di jalan terus terjadi.
Pak, Pak, maaf Pak, maaf. Pak, Pak, maaf Pak, parkiran penuh Pak.
Saya nggak nyari parkir.
Pernah lihat wanita ini ke sini nggak?
Ibu itu tadi habis belanja dari sini.
Berarti Andin tinggal di sekitar sini.
Ya, makasih ya info.
Terus, Pak. Terus mundur, mundur.
Mas Al, apa aku mimpi?
Masalah ada di hadapan aku.
Dan dia jemput aku.
Awal tuh emang udah niatan kamu ya, Mas.
Kamu emang gak mau pernikahan ini panjang.

Makanya sebabnya kamu kenapa gak mau ngenalin aku ke mama kamu.
Supaya kamu gak capek-capek, Mas.
Ngejelasin kenapa kita bercerai nantinya.

Alhamdulillah kamu baik baik aja, Din.
Eh, kamu tuh kalau cerita yang jelas.
Cuman bilang rumah nenek di Bogor, tapi nggak kasih tahu alamatnya di mana.
Saya tuh seharian nyariin kamu.
Keliling kota Bogor nggak ketemu-ketemu.
Istri harus nurut kata suami.
suami yang nggak pernah mikirin perasaan istrinya itu termasuk

Termasuk.
jangan ninguém kasih ngerti biasa
Apa yang kamu lakukan di sini, Nino?
Andin itu bukan siapa siapa kamu.
Kenapa kamu begitu peduli sama Andin?
Padahal kamu tahu.
Kamu sudah punya Elsa yang lagi hamil.
Bukan kewajibanku untuk menjaga Andin.
Seharusnya aku sadar itu.
Tapi kenapa hatiku selalu tergerak?
Tergerak untuk melindungi Andin.
Apa ini balasan Tuhan untukku?
Saat Andin di penjara.
Aku malah meninggalkan dia.
Saya bisa jelasin semuanya.
Bisa kasih waktu saya buat jelasin?
Gak ada yang perlu harus dijelasin lagi lah, Mas.
Kalau saya nggak jelasin.
Kamu salah paham terus nanti.
Karena aku udah tahu semuanya, Mas. Tahu apa?
Kamu tuh gak cinta sama aku.
Jadi buat apa juga kamu jelasin ke mama kamu?
Tentang istri kamu ini.
Kasih saya waktu buat jelasin, bisa?
2 bulan lalu waktu pas kita nikah.
Aku memang sengaja nggak bawa mama pulang.
Karena mama itu depresi.
Aku nggak bisa bawa mama ke Jakarta.
Aku gak nerima mertua aku gitu.
Kalau misalkan mertua aku depresi?
Kamu kan tahu.
Aku harus nikahin kamu tuh cepat, Ndin.
Aku gak mau nanti ketika kamu ngeliat mama.
Kamu tahu mama depresi.
Kamu jadi berpikir lagi.
Kamu jadi malah gak mau nikah sama

Pernikahan kita ini udah 2 bulan, Mas.
Dan aku udah sering ketemu sama Tante Rosa.
Dan dia juga baik-baik aja kok.
Mama itu masih dalam masa penyembuhan, Din.
Semua butuh waktu.
Kalau kamu nggak percaya, kamu pulang sekarang.
Mama nunggu kamu tuh di rumah.
Kamu khawatir gak sama aku?
Ini.
Masih pakai ditanya.
kalau aku gak khawatir sama kamu
gak mungkin aku disini
gak mungkin aku disini
Aku
Bisa aja aku nyuruh Randy buat jemput kamu.
Tapi sekarang yang di sini siapa? Aku Pak Randy.
Yaudah.

aku mau pulang
ini video pengetahuanby tante testing
Makanan.
Mas.
Kamu udah jemput aku.
Boleh ke rumah om aku dulu nggak, Mas?
Aku mau ambil barang-barangku.
Pak Nino, saya akan tunjukkan foto-foto progresnya, Pak.
Nah, ini Pak.
Ini baru awalnya saja, Pak.
Maaf Pak ya, ini Pak.
Ini baru awalnya, baru tiang-tiang panjang saja.
Dan yang sebelah sini nanti ada traktornya, Pak.
Nah, di sini dibagi menjadi dua, Pak ya.
Mama gak nyangka kamu setega ini sama istri kamu.
Mama dan Elsa pasti sangat marah.
Tapi aku juga gak terima kalau disalah salahkan seperti ini.
Aku dan Andin itu sama sekali gak berselingkuh.
nah begitu pak
Ah.
iya bagus perkembangannya bagus
terima kasih pak
Andin mau ke mana?
Saya mau pulang ke Jakarta.
Kirain teh mau lama di sini.
Gimana keadaannya?
Udah syukur atuh kalau begitu mah.
Salam sama bapak sama ibu ya.
Insya Allah nanti saya sampein ya.
Kalau yang tadi siapa?
Yang tadi masih keluarga saya.
Oh, masih keluarga.
Saya pergi dulu ya, Bu, ya.
Salam sama bapak sama ibu ya.